Sementara itu, lebih dari satu pekan pasca longsor di wilayah Cimareme dan juga Ciherang Sumedang, ratusan warga masih berada di lokasi pengungsian di Gor Tajimalela dan juga Kodim Sumedang.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil berkesempatan untuk datang bersama sejumlah musisi Bandung untuk menghibur para pengungsi.
wali kota bandung ridwan kamil berkesempatan untuk datang bersama sejumlah musisi bandung untuk menghibur para pengungsi
Ridwan Kamil juga menyampaikan bantuan dana yang digalang netizen pengguna media sosial di Bandung sebanyak 170 juta rupiah lebih.
Bantuan tersebut disampaikan berupa perlengkapan sekolah.
Dalam kunjungan tersebut, Ridwan Kamil juga menawarkan bantuan berupa konstruksi bangunan yang tahan bencana di lahan yang rawan longsor.
Sudah dibicarakan, kebetulan dulu sebelum jadi wali kota sebagai arsitek saya pernah merekonstruksi.
Di Yogyakarta, di Aceh, di mana-mana, jadi ada pengalaman insya Allah.
Tinggal Pak Bupatinya aja menyiapkan lahan.
Insya Allah konstruksi satu pasti dana ya, kita ikhtiar lah.
Dan juga secara arsitektur nanti pasti kita bantu yang tahan bencana, yang berbudaya lokal juga, dan lingkungan yang nyaman.
Mudah-mudahan itu secepat-cepatnya karena semakin lambat kita membangun pemukiman barunya.
Semakin mereka lama di sini kan, dan pasti kurang nyaman lah kalau kelamaan.